Dongeng Bahasa Indonesia.
Koko sang Gajah.
Di sini, di hutan, di tengah pohon cemara yang tinggi.
Di mana aliran sungai yang deras bergema di udara.
Dan di mana bunga-bunga indah tumbuh.
Hiduplah ibu gajah yang bahagia dengan bayi kecilnya yang ceria.
Ya ampun, gajah kecil itu memiliki energi yang sama banyaknya dengan kehangatan matahari.

Dan ketika bulan sedang tinggi dan jangkrik berkicau, mereka tidur nyenyak di angin yang lembut. Tapi kehidupan hutan tidak selalu damai karena bahaya selalu mengintai di tempat yang tidak kalian duga. Suatu sore,
Gajah muda itu berjalan agak terlalu jauh dari ibunya.
Itu adalah harimau.
Gajah kecil itu bergegas ke ibunya yang telah mencarinya.
Dia melihat harimau mendekat dan mereka berdua berlari menyelamatkan diri.

Harimau melihat kedua gajah dan mengejarnya.
Mereka bergegas melewati hutan yang berliku-liku, tetapi harimau itu terus saja mengejar mereka.
Mereka segera mencapai sebuah sungai.
Tidak ada tempat untuk pergi.
Mendengar harimau menggeram.
Ibu gajah melakukan satu-satunya hal yang dia bisa.
Dia bergegas ke air bersama anaknya.
Diri tepat pada waktunya dari pemangsa.
Mereka berenang sebentar, tetapi tiba-tiba gajah kecil itu terjebak arus air yang deras.
Ibunya dengan panik mencoba menyelamatkannya, tetapi tidak berhasil.
Dan gajah kecil itu hanyut terbawa arus.
Di suatu tempat di tepi hutan, seorang raja muda sedang berkeliling kerajaan.
dan berhenti untuk menangkapnya
Untuk beristirahat di sana.
Namanya adalah Raja Rufus.
Apa batu yang tampak aneh itu?
Itu anak gajah.
Raja dan anak buahnya pergi.
Dan tercengang melihat gajah kecil itu.

Dan juga sangat lelah.
Makhluk malang itu pasti hanyut ke sungai.
Mari kita bawa kembali ke istana untuk saat ini.
Bye.
Kemudian, Koko yang lelah dan ketakutan dengan lembut dibawa ke istana.
Raja adalah orang yang baik, sangat dicintai dan dihormati oleh rakyatnya.

Dan dia memastikan bahwa bahkan hewan-hewan itu dirawat dengan belas kasih.
Dan sementara Koko gugup dan sedih pada awalnya.
Dia segera merasa disambut dan mulai sembuh dengan baik.
Suatu hari, panglima tentara raja mendekati raja.
Rajaku, aku perhatikan gajah muda itu tampaknya sangat bersemangat dan kuat.
Bagaimana jika kita melatihnya dengan gajah perang lainnya?
Aku mengerti maksudmu.
Ya, rajaku.
Mari beri nama dia.
Tentu saja, Yang Mulia.
Pelatihan Koko segera dimulai.
Dia bekerja keras dan dirawat dengan baik.
Seiring berlalunya waktu, Koko tumbuh menjadi gajah yang perkasa.
Yang dikagumi oleh orang lain karena kekuatannya, tetapi juga mengagumi raja karena kebaikannya.
Suatu hari, kerajaan sangat terancam.
Kemudian Raja Rufus bersama pasukannya pergi berperang.
Perang dimulai dan kedua musuh bentrok.
Tetapi di tengah jalan, Raja Rufus merasa bahwa mereka mulai kalah.
Tiba-tiba, seorang prajurit musuh melihat kesempatannya untuk menyerang Raja Rufus.
Dia bergegas dan menggagalkan serangan musuh dengan berani membela rajanya.
Raja Rufus terpesona oleh keberanian Koko.
Dia berdiri dengan tekad baru.
Suara berani Koko telah membawa kembali keberanian dan juga harapan baru.
Kita tidak akan kalah dalam pertempuran ini.
Tidak di sini, tidak sekarang, tidak pernah.
Satu tindakan kesetiaan abadi dan keberanian penuh.
Seluruh jalannya pertempuran berbalik dan Raja Rufus juga pasukannya.
Dengan gagah berani memenangkan pertempuran sengit.
Dengan cara yang sama, Raja Rufus telah menjadi penyelamat Koko.
Koko sekarang telah menjadi milik raja.
Sejak saat itu, raja melihat Koko dengan cara yang benar-benar baru.
Beri Koko lebih banyak buah.
Tidak, dia lebih suka buah persik.
Berikan dia itu.
Hanya di sini untuk melihat bagaimana.
Maksudku, bagaimana keadaan Koko?
Yang mulia, akan lebih baik jika kau tidak mengganggu.
Koko dan Raja Rufus sekarang begitu dekat.
Hampir seperti keluarga.
Koko ada di sana untuk menyaksikan pernikahan raja.
Kelahiran anak-anak raja.
Lihat, Koko, lihatlah kedua malaikatku.
Bukankah mereka lucu?
Mereka begitu dekat sehingga raja dan Koko hampir selalu ditemukan bersama.
Kau di sana? Aku sudah mencarimu ke mana mana.
Sungguh, aku tidak akan pernah mengerti kenapa kau tidak menikahi Koko.
Namun Koko istimewa bagiku juga.
Ya, aku cukup bisa melihat itu.
Selama bertahun-tahun, raja bersama dengan Koko berjuang melalui berbagai perang.
Namun, mereka tidak melihat bahaya yang datang.
Tapi Koko melihatnya.
Raja dan ratu merasa ngeri dan ketakutan melihat ular merayap.
Tangkap ular itu.
Koko, kau telah menyelamatkan hidup anak anakku.
Oh, kau sungguh adalah teman terbaik di dunia.
Tahun demi tahun berlalu, Koko mulai tua.
Dan hal ini diperhatikan oleh raja.
Koko sekarang melambat dalam latihannya dan bahkan sebaliknya.
Kupikir Koko mungkin sudah tidak bisa bertarung lagi denganmu, sayangku.
Tidakkah menurutmu dia harus istirahat sekarang?
Aku juga berpikir begitu.
Dia telah melayaniku dengan baik dan setia.
Dan dia akan menerima perawatan terbaik yang ada di sini.
Maka, Koko kini disuruh tinggal di rumah dan menikmati kemewahan istana.
Dia menjalani hari harinya dengan dilayani sebaik raja sendiri.
Dan bermain dengan pangeran atau putri atau di tangan raja yang penuh kasih.
Suatu hari, Koko sedang berjalan-jalan bersama para tentara.
Dia menyukai jalan-jalan kecil.
Tapi karena usia tua, penglihatannya kabur dan pikirannya berkabut.
Dia mencoba berjalan dengan hati-hati.
Namun, karena kecerobohan pelayannya.
Dia tersandung langsung ke tanah yang luas dan gembur.
Dia benar-benar terjebak.
Dan semakin dia berjuang, semakin dia tenggelam.
Para prajurit ketakutan.
Berita ini segera terdengar raja dan betapa terkejutnya dia.
Dia segera pergi ke tempat itu.
Dan menyaksikan dengan panik ketika tentara dan anak buahnya.
Mencoba menarik gajah besar itu keluar.
Itu bukan tugas yang mudah.
Dan mulai terlihat tidak akan berhasil.
Apa yang harus kulakukan, Kokoku yang malang?
Panglima Angkatan Darat memperhatikan dan berpikir keras.
Tentang keadaan yang mengerikan itu.
Sebuah genderang.
Dia tiba-tiba teringat sesuatu dari tahun lalu.
Dan bertanya-tanya, apakah hal itu akan berhasil?
Prajurit, pergi dan keluarkan genderang perang.
Dan bawa mereka ke sini dan bunyikan.
Semua orang sangat terkejut dengan saran ini.
Raja pun tercengang.
Ada apa dengan genderang perang?
Percayalah, Yang Mulia.
Apa yang ada dalam pikiranku mungkin saja berhasil.
Meski bingung, raja memberi perintah dan segera.
Sekelompok penabuh genderang berdiri di samping Koko.
Raja menyaksikan dengan kagum saat seluruh wajah Koko berubah.
Dengan setiap pukulan kuat yang diberikan.
Gajah mendapatkan kembali sedikit kekuatan lamanya dan segera.
Yang membuat semua orang terkejut.
Gajah mulai bergerak dan menarik dirinya keluar.
Dengan bantuan para prajurit menarik.
Dan tekad baru yang mengalir melalui hati dan mata Koko.
Gajah itu segera berdiri kuat.
Perkasa dan menang.
Seperti yang sering dilakukannya bertahun-tahun yang lalu.
Betapa berani dan kuatnya dirimu.
Dia memberitahumu bahwa gajah tidak melupakan banyak hal.
Dan kau juga tidak boleh melupakan kehebatannya.
Tidak peduli berapapun usianya.
Jadi, kami menutup duo yang kembali bahagia.
Kita semua harus ingat.
Bahwa apa pun tantangan yang kita hadapi.
Kita harus menyambutnya dengan sekuat tenaga.
Ketika hal menjadi sulit.
Biarkan hatimu berdetak dan berdebar dengan tekad.
Jika kita semua hidup dengan tujuan abadi.
Kita akan benar-benar dapat menikmati kehidupan yang sangat memuaskan.